Berikutnya, Saudara, politisi PDI Perjuangan Andreas Hugo Pareira menyebut
Bahwa wacana pertemuan antara Megawati Soekarno Putri dan Prabowo Subianto tidak perlu perantara.
Pernyataan ini disampaikan Hugo menanggapi pernyataan Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani.
Yang menyebut bahwa Jokowi mendorong dan mengingatkan agar pertemuan Mega Prabowo dapat terwujud.
Ia menyebut Megawati dan Prabowo merupakan dua politisi senior dan tidak memiliki masalah secara pribadi.
PDIP yakin dua pemimpin parpol besar di Indonesia itu tahu kapan waktu dan momen yang tepat untuk bertemu tanpa harus ada perantara. Dan.
Sebelumnya, Saudara, Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani membantah tudingan jika Presiden Jokowi menjadi penghalang pertemuan Prabowo Mega.
Muzani mengungkap justru Jokowi yang mendorong dan mengingatkan agar pertemuan Mega Prabowo terlaksana.
Karena keduanya adalah sahabat dan kawan lama, keduanya juga sama-sama mengaku tidak punya masalah.
Bu Mega mengatakan tidak punya masalah dengan Pak Prabowo, bahkan baik-baik saja hubungannya dengan Pak Prabowo.
Soal pertemuan ini soal waktu, soal momentum, dan saya kira tunggulah karena kedua pemimpin itu mengerti kapan harus bertemu.
Ada yang bilang kalau Pak Jokowi jadi penghalang antara pertemuan Pak Mega, betul nggak, Pak?
Enggak, Pak Jokowi justru yang mendorong dan mengingatkan.